Dan Haris sangat terpukul.
Begitu besarnya cinta kamu sama Riri.
Aku nggak boleh memperlihatkan kesedihan di depan Andi.
Aku harus bantu Andi untuk mengurus jenazahnya Riri.
Aku keluar sebentar tadi, Pak.
Bagaimana sih kamu? Kamu kan suaminya.
Kamu yang harus jaga.
Kamu pengen dia mati, ha?
Itu tadi nganterin dompet.
Mama ketinggalan.
Kalau kamu cuma nganter dompet, nggak mungkin selama ini.
Kamu pasti ngelayap.
Kamu benar-benar tidak ada perhatian sekali sama istri kamu.
Aku mau balik ke kamar.
Cuma tiba-tiba jantung aku kambuh.
Aku berhenti dulu sebentar.
Ini semua salah aku.
Aku ini emang suami gak berguna.
Sekarang kita tinggal doa.
Untuk keselamatannya Riri.
kamu juga harus kuat
kamu juga harus kuat
kamu juga harus kuat
Aku
kamu juga harus kuat
kamu juga harus kuat
Aku
Bye.
Aku
kamu juga harus kuat
Permisi. Tapi emang ini semua.
Gak berguna. Udah, udah.
Gak ada gunanya kamu gini.
Sekarang kita tinggal doa.
Untuk keselamatannya Riri.
Kami sangat menyesal.
Kami sudah berusaha.
Pasien Riri tidak bisa.
Maksud dokter apa?
Kamu tega meninggalkan aku.
Kamu bawa pergi.
Buah cinta kita bersamamu.
Kenapa bisa Riri meninggal?
Aku gak ngebunuh dia.
Aku gak ngebunuh dia.
Kamu kenapa sayang?
Ri, bangun, jangan tinggalin aku.
Jangan tinggalin aku.
Ini cuma mimpi pasti.
Tinggalin aku ya.
Riri meninggal jam 2 lewat 10 siang ini.
Selama ini yang sekarat itu aku.
Tapi kenapa malah yang mati dulu?
Harusnya aku yang mandiri, bukan kamu.
Kamu benar-benar tega ninggalin aku.
Kamu tidak memberikan kesempatan sama.
Apa?
Kamu yang tenang di sana ya, sayang.
Ri, bangun, Ri. Aku gak bisa hidup tanpa kamu.
Riri beneran meninggal.
Aku benar-benar gak menyangka.
Kamu akan secepat ini meninggalkan aku.
Kenapa kamu gak ngasih aku kesempatan buat menjaga kamu dan anak kita?
Aku.
Aku gak nyangka Riri meninggal.
Dan Haris sangat terpukul.
Begitu besarnya cinta kamu sama Riri.
Aku nggak boleh memperlihatkan kesedihan di depan Andi.
Aku harus bantu Andi untuk mengurus jenazah.
tiada arah kami
saya ada peluru
apakah kamu pergi
saya harus peroleh pemeriksaan